Oleh karena itu saya kira apresiasi masyarakat sudah terlihat.
Pak Prabowo sekarang ya tentu politik yang praktis dan Indonesia ke depan.
Tadi politik masih cair.
Selain membahas politik praktis, pertemuan Airlangga dengan Prabowo juga membahas dinamika politik yang masih cair.
Sehingga memungkinkan Golkar bergabung dengan koalisi Prabowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.